Sabtu 5 Desember 2020 merupakan hari terakhir masa kampanye Pilkada serentak 2020.
Pemerintah meminta agar kampanye pada hari terakhir berjalan dengan tertib dan menaati protokol kesehatan.
Saya berharap hari ini nih, yang sehari ini, mudah-mudahan tetap dijaga.
Semuanya agar berjalan tertib, karena biasanya di hari terakhir itu emosi ditumpahkan sekaligus.
Selalu bikin kerumunan dan sebagainya.
Tolong dijaga kepada tim kampanye masing-masing, kepada paslon, sanksi.
Masih tetap menanti kalau Anda pada hari terakhir ini melakukan pelanggaran.